Wacana PPKM darurat kian mengemuka seiring dengan lonjakan kasus COVID-19 yang drastis di Indonesia.
Opsi PPKM darurat kian menguat setelah pemerintah mengadakan pertemuan untuk merevisi aturan PPKM Mikro bersama para kepala daerah.
Pemerintah berencana memberlakukan kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat lantaran kasus COVID-19 semakin melonjak.
Rencana ini dibahas dalam rapat terbatas istana yang dipimpin Presiden Joko Widodo pada Senin malam.
Menurut Ketua Satgas COVID-19 Nasional Ganip Warsito, dalam rapat koordinasi Satgas.
Menyebut aturan PPKM Mikro yang selama ini diterapkan dalam penanganan COVID-19 akan direvisi sesuai hasil ratas dengan Presiden. Sesuai dengan hasil ratas, nanti akan diadakan perubahan-perubahan terhadap Inmendagri 14 tahun 2021 yang hari ini sampai dengan hari masih kita pedomani. Pembatasan-pembatasan ini juga dilakukan untuk bisa mengendalikan supaya COVID ini tidak semakin menyebar.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria pada Selasa malam membenarkan adanya pembahasan dengan pemerintah pusat terkait pengetatan kegiatan masyarakat sebagai upaya menekan laju penyebaran COVID-19.
Prinsipnya perlu ada pengetatan, itu aja yang bisa saya sampaikan ya.
Pak Menko bersama jajaran menganggap perlu ada peningkatan pengetatan dari yang sudah ada, kira-kira.
Begitulah. Detailnya saya tidak berani menyampaikan sekarang. Nanti saya kira mungkin besok sudah disampaikan. Kita tunggu saja.
Epidemiolog dari Universitas Indonesia Pandu Riono mengingatkan pemerintah bahwa Pulau Jawa sebagai zona merah perlu menerapkan PPKM darurat.
Selain itu, Pandu juga mengajak masyarakat untuk mengawasi dan mendukung implementasi kebijakan PPKM darurat.
Jawa itu zona merah semua, darurat.
Jadi di Jawa itu akan dilakukan.
PPKM Mikro yang sifatnya darurat.
Jadi yang ini yang penting kan itu di atas kertas.
Tetapi yang kita perlu awasi adalah terimplementasi atau tidak.
Jika pemerintah menerapkan kebijakan PPKM darurat dalam waktu dekat, masyarakat harus bersiap menghadapi dampak sosial dan ekonomi dari kebijakan ini.
Namun, publik masih menanti upaya pasti dari pemerintah untuk segera menekan angka kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.